Dan kita ke informasi selanjutnya, sementara itu Polres Situbondo, Jawa Timur juga meminta pengelola rumah sakit untuk segera memusnahkan botol vaksin bekas.
Ya, tujuannya tak lain agar limbah botol vaksin ini tidak bisa digunakan lagi oleh produsen vaksin palsu.
Sejumlah kantong-kantong plastik berisi limbah medis dan botol vaksin yang belum sempat dihancurkan ini.
Langsung dibawa petugas rumah sakit ke mesin insinerator atau penghancur limbah.
Polisi yang melakukan sidak pengawasan pun langsung memeriksa jenis-jenis limbah dan memastikan bahwa seluruh limbah botol vaksin bekas dimusnahkan.
Limbah botol vaksin rentan didaur ulang oleh produsen vaksin palsu.
Khususnya untuk masalah vaksin, hari ini bisa kita ketahui bersama bahwa limbah dari vaksin yang berupa tempat vaksin atau botol maupun
Alat yang digunakan untuk menyuntikkan.
Vaksin itu oleh rumah sakit dihancurkan.
Pihak Rumah Sakit Umum Daerah Abdurrahim Situbondo mengakui selama ini telah memusnahkan semua limbah medis setiap 2 atau 3 hari sekali.
Setelah jumlahnya mencapai sekitar 500 kg.
Jumlah ini sesuai kapasitas mesin insinerator.
Namun untuk menutup celah penyalahgunaan, polisi meminta mulai saat ini rumah sakit langsung menghancurkan setiap limbah medis yang ada setiap harinya.
Pertama memang perlu adanya monitoring ya, baik dari Polres maupun kesehatan, termasuk.
Dari pihak lainnya, biar tidak terjadi adanya KTP palsu.
Sementara itu, Dinas Kesehatan Situbondo telah melakukan sidak ke sejumlah rumah sakit daerah dan swasta dan belum menemukan adanya vaksin palsu.
Seluruh vaksin yang digunakan resmi dari produk Bio Farma dengan distributor yang tercatat.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.